Menjelang mudik Lebaran 2016, PT Kereta Api Indonesia.
Daerah Operasi 8 Surabaya.
Melakukan perbaikan sejumlah kereta yang rusak di Balai Yasa Surabaya Gubeng.
PT KAI menargetkan perbaikan 20 kereta selesai pada 20 Juni.
Perbaikan kereta difokuskan pada panel listrik, kursi, AC, gerbong yang keropos.
Juga pintu masuk penumpang serta pintu gerbong barang.
Ada 21 kereta yang diperbaiki dan satu sudah selesai.
Sementara sisanya 20 kereta ditargetkan selesai pada 20 Juni nanti.
Dan siap digunakan untuk angkutan Lebaran pada bulan Juli.